Orang yang matinya kagak baik begitu, kira-kira di akhirat diapain tadi?
Kita hantam langsung pakai gada ginian ya.
Tengkoknya dulu kita hantem. Das, dia kan nunduk ke bawah, kita hantem lagi dari bawah. Das.
Gimana kalau kita jadi hantu aja? Biar kita gangguin tuh si Mahmud. Enak aja dia datang-datang.
Ngedadak terus ngambil warisan kita. Bi, jangan ngomong gitu dulu dong. Jenazah kita kan belum.
Disholati, Mi. Belum juga dikubur. Kalau jasad kita dikubur, hancur dong dimakan sama cacing tanah.
Umi gak rela, Bah. Umi ogah. Ya, Mi, jangan, Mi, jangan. Umi kagak rela, Bah, kehilangan perhiasan Umi. Umi mau ambil.
Umi mau pakai biar Umi keren ntar jadi hantunya. Semoga Abah dan Umi lu tuh dilapangkan.
Alam kuburnya. Lu juga dilapangin hatinya, ya, sama Allah. Mudah-mudahan ini jadi berkah buat lu. Semua perhiasan.

Apakah selama hidupnya.
Almarhum dan almarhumah.
Adalah orang yang baik.
Sekali lagi saya bertanya kepada saudara saudara.
Apakah selama hidupnya.
Almarhum dan almarhumah.
Adalah orang yang baik.
Sekali lagi saya bertanya kepada saudara saudara.
Apakah selama hidupnya.
Adalah orang yang baik.
Kita tidak mengingat.
Tapi alangkah baiknya.
Kita selalu mengingat kebaikan kebaikannya saja.
Yang matinya kagak baik.
Diapain ntar ya?
Kita hantam langsung pakai gadak ginian nih.
Tengkoknya dulu kita hantem. Yes.
Ya kan nunduk ke bawah, kita hantam lagi dari bawah. Das!
Hantem lagi pantatnya. Des!
Mental langsung ke neraka.
Cabik-cabik tuh ya.
Mereka bohong, malaikat.
Ayo pengurus masjid.
Kanjeng Malaikat Munkar.
Kanjeng Malaikat Nakir.
Aye ini orang yang baik, bener.
Kalau hari Jumat, ayo kumpulin tuh duit recehan tuh.
Iya bener, iya baik. Iya.
Ayah juga tiap hari nyumbang sama Tarbiji sama Mali malaikat.
Yang terpenting ayah sudah dua kali naik haji, malaikat.
Kita masukin ke dalam keraknya neraka yang paling dalam.
Ibarat kata nimbul injak, nimbul injak, imbul injak.
Dikasih ngap-ngapan sedikit.
Bah, ini bukan malaikat munkar sama malaikat.
Mangkir. Tuh, lu lihat.
Ini si Badar sama si Sobari.
Tuh si Badar sama Sobari musuh kita, Pak.
Kok bawa gada kayak malaikat penjaga kuburan, Mi?
Itu bukan.
Saya kagak mau masuk neraka.
Saya pengen masuk surga.
Ayo juga sama berdua.
Jangan dipisahin ya.
Gue kagak mau masuk neraka.
Gue pengen masuk surga.
Nggak mau neraka.
Apa berisik amat sih tidurnya?
Gua nggak mau masuk neraka. Aduh.
Gue pengen masuk surga.
Berisik amat tidurnya.
Ini sorga kan?
Kalau neraka sih kagak begini, Mi.
Neraka bentuknya kayak kompor, Mi.
Di sini adem.
Ya.
Sorga kan, Mi?
Ya adem.
Kalau.
Namanya.
nggak ada apa apa
disini adem ya mi
surga kan mi
Rumah sakit, Mi?
rumah sakit mi
Mimpi apaan sih, Bah?
Mbak mewek begitu.
Kayak anak kecil.
Model begini mimpi ketakutan pasti mimpi mati.
Mimpi Abah itu kita berdua mati, Mi.
Kita udah jadi roh, Mi.
Udah dikapani.
Kita nih, Bah, masih hidup, Bah.
Dalam mimpi, Mi, kita udah dikapani, Mi.
Udah siap dikubur.
Nah, terus toko emas Umi tuh udah disegahin ke panti asuhan sama si Mahmud, Mi.
Kalau ngimpi jangan bawa batu perhiasan Umi, ya.

Tapi kalau emang empok mati beneran, itu toko emas nggak ya serahin nama yatim piatu semuanya.
Yang sebagian buat Atika tersayang.
Kurang ajar lu, berani bener lu.
Udah pergi sana.
Gua mau istirahat.
Lo pretelen perhiasan gue.
Ya biar mati beneran.
Tenang aja, Mbah.
Itu cuma ngimpi.
Ada Umi di sini.
Kayaknya tuh orang-orang pada serius banget.
Jangan-jangan Haja Maimunah emang tinggal nunggu waktu nih.
Ane kagak tega, Mal.
Kalau ngelihat orang sakaratul maut.
Kalau semasa hidupnya.
orang yang kagak tega
Bener apa yang lu bilang.
Mendingan kita sekarang pulang aja yuk.
Kita kasih tahu warga.
Kalau Haja Maimunah lagi sekaratul maut.
Pokoknya Umi kagak mau mati.
Enak aja perhiasan Umi.
Mau dikasih ke rumah yatim piatu.
Kalau sampai Umi mati, Bah.
Umi bawa ke dalam kubur.
Rum, lu kasih penjelasan.
Abah lo no.